Petugas kepolisian Resor Jombang membubarkan aksi balap liar yang kerap meresahkan pengguna jalan di jalur wisata religi Gus Dur.
Dalam razia ini sejumlah kendaraan diamankan karena menyalahi aturan kelengkapan kendaraan.
Mengetahui petugas kepolisian datang, seluruh penonton aksi balap liar di kawasan wisata religi Gusdur di Desa Cukir, Jombang langsung lari berhamburan.
Mereka berusaha menghindar dari kejaran petugas yang datang dari dua arah.
Dengan menggunakan pentungan, petugas menyisir sejumlah lokasi yang digunakan aksi balap liar.
Sejumlah sepeda motor langsung diamankan dan diangkut ke mobil petugas.
Razia ini bermula saat polisi tengah memburu sepeda motor berkenalpot brong yang akan digunakan untuk perayaan tahun baru.
Melihat ada kerumunan massa, polisi langsung melakukan tindakan pencegahan agar aksi balap liar tidak terjadi.
Dalam razia ini, sejumlah sepeda motor yang tidak sesuai ketentuan langsung diamankan.

Sementara di Surabaya, Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Kamis siang melakukan razia terhadap pengendara motor yang menggunakan knalpot brong.
Hasilnya puluhan knalpot brong dimusnahkan dengan cara dipotong.
Dengan mesin pemotong.
Selain melanggar ketentuan standar kelengkapan kendaraan,
Penindakan terhadap penggunaan knalpot brong ini juga mengganggu ketertiban karena suaranya yang bising.
Usai didata, pemilik selanjutnya bisa mengambil kendaraannya setelah mengganti knalpot sesuai dengan standarnya.